Terhadap tim Insight with Desi Anwar ini kita berada di Timika, Papua, dan ini merupakan sekolah yang sangat unik ya, sekolah asrama ya. asrama, unik, Jadi anak-anak yang ada di sekolah ini tinggal di sini. Tapi sebelumnya perkenalkan dia kepala sekolah kita, Bu Yohana Nanuai, yang sudah Nunai. Yohana Nunai. Ya. Bu Yohana, saya panggilnya Bu Bu Johana aja. Johana. Sejak tahun 2015 adalah kepala sekolah di sini. Ya mungkin kita tadi sudah melihat ya kehebatan dari anak-anak didik yang ada di sini. Sedikit sejarah, Ibu. Ya. Kapan didirikan, kenapa, dan kira-kira metode pendidikan belajar mengajar di sini itu seperti apa? Sejarah sekolah ini sebetulnya sudah sejak 2007. Sekolah ini sudah berdiri dengan biaya kemitraan dari PT Freeport Indonesia melalui Lembaga Pengembangan Masyarakat Amomek Kamoro. Pada tanggal 24 Juni 2019 kemarin, Yayasan Pendidikan
Pendidikan Lokon Manado ditunjuk dan disetujui untuk menangani sekolah Asrama Taruna Papua. Sehingga terhitung 1 Juli 2019 sekolah ini dikelola oleh Yayasan Pendidikan Lokon Timika di bawah pimpinan Bapak Andreas Nitiomas. Iya, Andre Ibu ini namanya juga guru ya, kepala sekolah, jadi menjelaskan sesuatu itu sangat detail, tapi pada intinya ini merupakan bagian dari CSR-nya PT Freeport Indonesia ya, dan tadi

bahkan ini bisa anak anak di sini main apa futsal

Jawab luar biasa ya. Itu apa tantangannya? Pernah ada mungkin yang nangis iya. Kalau dari sekolah ya, kalau dari sekolah itu kami ya tentu nangis, kami arahkan ada belajar yang orang tua di asrama tentunya punya tantangan lebih. Nanti kita akan tanya mereka gimana nih di sana. Tapi yang kami dapat sendiri dari pihak sekolah, karena kami memang no student left behind, no violence education.
Jadi kami tidak boleh ada pukulan, kekerasan, dan pastikan. Tidak boleh ada

Di sana, Mbak Devi. Oh, wah, masih jauh itu. Ya, anak-anak sedang bermain, kita Lewat sini saja. Kita lewat mana? Lewat sini aja. Iya, kita sekarang berada di ruang olahraga ya di Sekolah Asrama Taruna Papua dan Bu Johana ini luar biasa fasilitasnya. Bahkan ini bisa anak-anak.
Di sini main apa? Futsal? Di sini futsal, ada bola basket atau basketball, sebelahnya.
Volleyball, kemudian badminton. Jadi lengkap lah. Ya. Jadi anak-anak yang di sini yang jelas tidak akan bosan ya. Tidak akan bosan. Tidak akan ini mungkin sangat betah ya justru. Dibuat supaya betah. Dibuat supaya betah. Tapi Bu Yohana, ini kan saya lihat bagus sekali ya sinergi antara memang sebuah perusahaan yang sangat berpengaruh di sini.
Dan merupakan salah satu dari tanggung jawab sosialnya.
Bekerja sama untuk mensejahterakan masyarakat sekitar.
Nah, tentu pendidikan kan merupakan hal yang penting.
Dari Ibu Johana sendiri, apa kira-kira yang ingin dihasilkan oleh sekolah ini?
Nilai-nilai apa saja yang ingin di.
Bentuk ya setiap anak yang keluar dari sekolah ini memiliki karakter seperti apa?
Kalau visi kami, visi Yayasan Pendidikan Lokon, SATP dari pendahulu, yayasan sebelumnya.
Kami mau menjadikan anak-anak kami ini, mereka tidak saja hanya secara knowledge, pengetahuan mereka bisa atau bersaing.
Tetapi secara karakter juga mereka harus memiliki daya saing seperti itu.
Sehingga ke mana pun mereka pergi, nilai-nilai itu kami tanamkan sehingga.
Mereka akan kembali memimpin daerah mereka kembali minimal.
Bahkan pemimpin dunia, itu mimpi kami.
Mereka tetap eksis pada hal-hal yang ditanamkan.
Tentu potensi-potensi spiritual dan pengetahuan yang kami berikan dan potensi sosial yang kami tanamkan.
Sehingga mereka ke depan tidak ragu-ragu dalam mengambil.
Tapi ini kan masih baru ya istilahnya sekolahnya baru sampai SMP.
Kelak kalau sudah tamat SMP mau.
Ke mana mereka meneruskan sekolah ini biasanya?
Biasanya itu dari LPMAK yang sekarang sudah menjadi YPMAK.
Sudah menyiapkan sekolah-sekolah yang kerjasama dengan yayasan-yayasan di Jayapura, yaitu SMA 3 Buper.
Kemudian di Sulawesi di Tomohon Manado.
Kemudian di Jawa ada di Semarang, ada di Jogja, ya, di Surabaya.
Beberapa sekolah lewat Yayasan Minter Busi kerjasama.
Anak-anak juga tinggal di asrama.
Dan mereka sekolah di sana.
Iya, dan lihat juga mereka bahasa Inggrisnya.
Luar biasa, karena fasih ini sudah diajarkan dari kelas 1 SD. Kami Kelas 1 SD.
Jadi pengenalan huruf, pengenalan warna, anggota tubuh sudah mulai dari SD.
Naik tingkatan, tingkatan, tingkatan, kami memberikan sesuai dengan kebutuhan usia dan kebutuhan kondisi sekarang.
Caranya bagaimana supaya fasih gitu pronunciation-nya kan?
Bagus-bagus sekali pronunciation.
Tentunya lewat latihan, Bu Desi.
Yang seperti.
Saya bilang tadi bahwa di sekolah diajarkan, di asrama juga.
Jadi kami boarding school based management.
Dari sekolah ke asrama, di sana asrama juga bekerja sama dengan sekolah.
Hal-hal apa kami komunikasikan dengan asrama, asrama komunikasikan dengan kami.
Sehingga kami bisa membentuk atau menjadikan anak ini sebagai satu pribadi yang utuh.
Nah, untuk anak-anak ini bisa fasih yang tadi tidak saja pengetahuan tetapi lewat exercise, latihan.
Yang tadi ada lagu.
Pertamanya lagu-lagu pendek.
Bahasa Inggris, Indonesia.
Pronunciation-nya dibetulin dari situ.
Dan kalau terus menerus setiap hari sampai SMP ya pasti bisa dikatakan sangat mahir ya ketika mereka lulus dari sekolah ini.
Gurunya, nah karena guru kan merupakan aspek yang penting.
Tadi katanya gurunya datang dari ya Sabang sampai Merauke lah istilahnya.
Jadi mengajarkan heterogenitas juga, harmoni dan lain sebagainya.
Tapi dari segi kesejahteraan guru.
Bu Jo, ini bagaimana?
Karena ini ada rumah-rumah yang memang diperuntukkan untuk para guru ya tinggal di sini.
Tapi secara keseluruhan?
Secara keseluruhan kesejahteraan guru memang sudah termasuk di dalam dana kemitraan PT Freeport dengan LPMAK dan yayasan tentunya.
Dan kalau dibilang bahwa semua yang diperoleh guru dari penginapannya, tempat tinggalnya, makannya, semuanya sampai dengan salary itu sudah diatur dan UMR lebih lah.
Karena memang dilihat dari kondisi kita seperti ini, sekolah dan asrama.
Sehingga memang harus satu hal yang berbeda yang diberikan dari lembaga kepada kami.
Bu Johana setelah menjadi kepala sekolah selama 3 tahun, tapi sebelumnya kan guru di sini ya. Sejak tahun berapa?
Jadi sebenarnya hampir dari awal lah istilahnya, sekarang sudah hampir 10 tahun lagi.
Dampak dari dengan adanya pendidikan yang diberikan pada anak ini sudah terasa, Bu?
Baik terhadap anak-anak itu sendiri atau masyarakat.

Orang tuanya lah. Gitu.
Kalau bilang terasa sudah, buktinya dari perkembangan siswa yang dari seratusan sampai tahun ini memang bludak sampai
Artinya orang tua sudah melihat bahwa ini di sini sekolah mutunya.
Jadi ada kebutuhan. Ada kebutuhan.
Ke orang tua, orang tua merasa bahwa anak kami, kami mau di situ, dia sekolah baik, dia bisa, dia pintar, dia bisa membandingkan dengan anak yang lain.
Kemudian dengan lembaga pun begitu.
Anak-anak ini dengan yang lain dari daerah-daerah asal mereka memang sedikit yang berbeda dari yang mereka lihat.
Dan pertumbuhan perkembangan mereka memang berbeda.
Tapi positif ya dampaknya terhadap komunitasnya mereka.
Terakhir mungkin tantangan yang terbesar dalam mengelola sekolah seperti ini.
Memang ini ke depannya kami akan membuka untuk di luar dari Amumi Kamoro.
Nah.
Tantangan kami yaitu.
Yang dari luar, karena kami di sini mau membuka sekolah melalui perdamaian, melalui pendidikan.
Nah, tantangan kami itu banyak yang datang, kemudian keinginan mereka kita harus menjawab.
Dan kecil-kecil ini Bu, bagaimana yang kecil kita terima kelas 1 SD.
Ya itu, kami berharap supaya mereka tidak keluar, tapi mereka punya eksis supaya tidak menjadi eksodus di tempat.
Ya, dan yang penting lagi tadi juga perdamaian melalui.
perdamain melalui pendidikan
Sehingga memberikan kontribusi menciptakan komunitas masyarakat dan juga negeri yang semakin lama semakin berdamai.
Luar biasa, saya sangat terharu dan kagum dari pertama kali datang dengan sambutan yang luar biasa dari anak-anak.
Dan saya lihat mereka juga begitu semangat belajar.
Terima kasih sekali lagi.
Semoga sekolahnya semakin terus berkembang.
Lihat bangunan-bangunan baru sedang didirikan ya, dan ini merupakan sesuatu yang akan memberikan dampak yang positif ya terhadap masyarakat Papua khususnya. Ya.
Demikian ya kita dari Sekolah Asrama Taruna Papua, luar biasa sekali sekolahnya.
Sangat unik dan tentu saja fasilitasnya juga kita lihat lengkap.
Dan ini bayangkan setiap anak yang datang ke sini, mereka tinggal di sini mungkin mulai dari SD kelas 1 sampai akhirnya lulus SMP.
Kelak akan menjadi seseorang yang berkepribadian dan karakter yang sangat positif dan juga bisa berkontribusi secara positif ya terhadap masyarakat dan bangsanya.
Insight with Desi Anwar, kita lanjutkan sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Dengan fasilitas dan layanan yang kami berikan, katakanlah mereka masuk, kita menyediakan uang saku.
Dibedakan dengan uang transport, kemudian layanan kesehatan selama belajar, kemudian mereka diberikan juga makan pagi dan makanan.
Salah satu tanggung jawab ya sebuah perusahaan tambang besar yang beroperasi.
Di daerah Papua ini tentu saja memastikan bahwa masyarakat sekitarnya juga bisa mendapatkan pendidikan.
Keterampilan sehingga bisa memberikan kontribusi ya dalam bekerja di perusahaan tambang itu tersebut.
Dan oleh sebab itu PT Freeport Indonesia membangun sebuah institut pelatihan.
Institut Pertambangan Nemangkawi yang memang asalnya dikhususkan untuk dua suku ya di mana perusahaan tambang ini berada.
Yaitu suku Amume dan suku Kamoro.
Nah, untuk lebih jauh mengetahui apa apa saja pelatihan yang diberikan dan kira kira masa depan ya.
Bagi para anak didik yang ada di sini itu sudah ada di samping saya.
Kepala Sekolah dari Institut Pertambangan Mangkawi, Pak Solemon Falu.
Pak Solemon, ini kalau tidak salah sudah berdiri sejak tahun 2003 ya.
Sebenarnya tidak lama setelah Grasberg ya, pertambangan yang di Grasberg itu dimulai.
Sekilas sedikit visi misi tujuannya dan setelah hampir 18 tahun ya berjalan ini.
Apa apa saja yang sudah kita dapat pelajari?
Terima kasih untuk pertanyaannya.
Kehadiran Freeport di sisi lain menjadi opportunity, peluang yang baik bagi Papua dan secara khusus kami yang ada di Kabupaten Mimika.
Tentunya ada opportunity peluang kerja dan di sisi lain juga.
Peluang ini tidak semudah juga ya, masyarakat kita mengambil bagian dalam operasi perusahaan ini.
Karena ada kualifikasi yang dituntut oleh perusahaan, mereka harus membutuhkan skill dan kompetensi yang relevan atau sesuai untuk mereka boleh bekerja.
Ya, apalagi karena pertambangan itu kan harus ada keterampilan dari segi teknologinya, membawa peralatan dan lain sebagainya gitu.
Jadi apa apa saja pendidikan yang ditawarkan di sini?
Kami memiliki sekitar 15 jurusan, di antaranya.
Contoh jurusan mekanik, jurusan listrik, jurusan operator, miner, kemudian carpenter dan jurusan admin, beberapa jurusan lainnya.
Semua jurusan yang dibuka disediakan sesuai dengan kebutuhan daripada operasi PT Freeport Indonesia sendiri.
Jadi kalau lulus di sini sudah bisa dikatakan siap.

Tetapi ketika ada peluang mereka harus di.
Di challenge lagi dengan di interview, dites lagi untuk memastikan bahwa kesiapan mereka sesuai dengan kebutuhan.
Dan program seperti ini menurut saya cukup baik.
Karena di sisi lain ada peluang tadi.
Nah, peluang itu cukup sulit untuk Papuan kami yang ada di daerah ini untuk bisa mengisi.
Sehingga ada bridging program seperti ini menjembatani masyarakat dengan industri.
Sehingga lewat bridging atau program-program pemagangan.
Yang sendiri seperti ini bisa menjawab persoalan ketenagakerjaan.
Nah, sejak didirikannya sekolah ini sampai sekarang sudah berapa kira-kira lulusannya dan berapa persen lah istilahnya berhasil diserap ya oleh Freeport sendiri?
Sejak dari 2003 sampai dengan hari ini 4.000 lebih siswa mendapat kesempatan belajar di sini.
Selebihnya itu ada yang memang.
Kita terminate dari program karena itu bagian dari proses development.
Ada yang memiliki absensi, bermasalah dengan perilaku.
Kita memang bina dengan memang harus ada yang dikeluarkan.
Kita keluarkan dari program karena itu bagian dari proses pendidikan.
Angka yang sukses menurut saya.
Itu rata-rata dari mana kan?
Kita berada di tempat suku Kamoro dan juga Grasberg sendiri, Amungme.
Itu rata rata dari kedua suku ini atau apakah datang dari tujuh suku?
Iya, sejak awal dibangun kita ada komitmen untuk Papuan.
Kemudian kita membuat komposisi.
Tapi lahir besar tinggal di Timika dan di Papua.
Dan sampai sekarang masih berhasil itu kuota itu.
Kuota itu kita adjust dengan perkembangan dan kebutuhan.
Di 2018 kita coba spesifik lagi.
Dua suku Amungme dengan Kamoro, mereka cukup kesulitan juga untuk bersaing dengan suku yang lain.
Kurang minatnya atau memang budayanya agak berbeda?
Dari pengamatan dari yang kami lakukan, populasi migran itu cukup tinggi.
Dari tetangga suku lain.
Misalnya dari suku Moni, Dani, Ekari, dan seterusnya.
Kemudian populasi dua suku itu sendiri terbatas sedikit.
Nah, migrasi yang lebih besar ini menutupi ruang kesempatan bagi dua suku tadi.
Sehingga kita harus buat lagi fokus di tahun 2018.
Dan ini berhasil ya?
Sekarang dua angkatan yang belajar.
Sementara belajar ini adalah.
Tapi mendapatkan siswa siswanya istilahnya itu bagaimana?
Apakah mereka harus mendatar atau mungkin perlu dicari dan dibujuk untuk ikut?
Program ini sudah populer di Timika dan ketika kami buka lamaran mereka sudah dengan sendirinya.
Peserta cukup tinggi.
Dari awal memang cukup tinggi.
Sangat tinggi karena dengan fasilitas dan layanan yang kami berikan, katakanlah mereka masuk.
Kita menyediakan uang saku.
Dibedakan dengan uang transport.
Kemudian layanan kesehatan selama belajar.
Kemudian mereka diberikan juga makan pagi dan makan siang.
Sehingga minat daripada siswa cukup tinggi.
Jadi bisa ada harapan itu bekerja untuk Freeport ya, jadi karyawannya.
Investasi untuk membangun sebuah institut seperti ini.
Karena saya lihat ini juga ini latihan harus betul-betul dengan peralatan yang real yang memang akan digunakan di gunung kan.
Itu kan tidak murah tentu saja.
Kita di support semua oleh PT Freeport Indonesia dan seperti alat-alat yang ada semua ini kita dibantu oleh departemen yang ada di misalnya underground.
Grasberg dalam bentuk bantuan donasi equipment.
Dan semua peralatan yang dibangun semua diinvestasi oleh perusahaan.
Solemon, ini ke depan kan saya lihat sudah ada transisi ya dari yang mungkin menggunakan alat-alat berat seperti ini, tapi lebih ke pertambangan di bawah tanah yang memerlukan keterampilan yang berbeda.
Yaitu menggunakan teknologi atau remote control ya, yang hanya perlu screen atau layar saja.
Ini bagaimana Pak Soleh melihat ini training?
Ke tahap berikutnya lah khususnya bagi teman teman Papua di sini.
Ya, tentunya kami akan menyesuaikan dengan kebutuhan.
Katakanlah saat ini aktivitas produksi di underground itu sudah menggunakan sistem otomasi.
Operator kita di underground sudah tidak lagi ada dalam terowongan real di lapangan, tetapi mereka ada di luar dan mereka bisa operate, mengambil material di dalam underground dengan teknologi.
Dan tentunya kami juga menyiapkan diri untuk menjawab kebutuhan itu.
Bekerja sama dengan divisi underground karena tambang kita, masa depan kita ada di underground.
Sudah jadi skill ya atau keterampilan pertambangan yang dibutuhkan juga akan berbeda ya, dan ini pasti dampaknya juga terhadap keterampilan yang dimiliki juga berbeda.
Apa yang dimiliki setelah lulus di sini?
Sertifikat atau dan berapa lama?

sisiwa kami akan ada di sini selama berapa lama
sisiwa kami akan ada di sini selama berapa lama
hanya satu tahun
Hanya satu tahun.
Satu tahun kita bagi dua.
Itu cukup satu tahun untuk mendapatkan keterampilan. Satu tahun Karena kita tidak.
Mendevelop mereka harus full kompetensi, tapi kita ngantar mereka sampai di tingkat basic kompetensi.
Diharapkan selanjutnya akan di-develop oleh perusahaan di mana dia bekerja.
Tetapi basic itu pun katakanlah kalau jurusan operator dia sudah punya license atau SIM untuk mengoperate beberapa equipment.
Dan itu alat yang akan dipakai untuk bisa berproduksi.
Kalau misalnya di aktivitas welding dia sudah memiliki license G1, G2, G3.
Nah, itu license yang bisa dipakai untuk bisa mengerjakan beberapa proyek konstruksi.
Tantangan kedua kami adalah masalah disiplin.
Kami jujur akui bahwa angka absensi karyawan kami, karyawan lokal cukup tinggi.
Dan kami dapat feedback dari user bahwa untuk kemampuan.
Belajar tentang technical training di lapangan itu cukup mudah.
Tapi merubah karakter itu cukup sulit. Disiplin itu ya. Disiplin cukup sulit.
Apa tantangannya untuk memberi pendidikan atau keterampilan di
Apalagi ini juga kan harus berurusan dengan peralatan yang lumayan ya, cukup canggih.
Kalau misalnya rusak dan lain sebagainya kan agak repot juga ya Pak Solemon.
Tantangan dari sisi yang pertama dari sisi merubah cara pandang siswa.
Dari apa ke apa?
Dari yang merasa Freeport ada di sini harus wajib menyediakan semuanya.
Dan apa yang dilakukan Freeport adalah bagian dari keharusan.
Itu kita rubah bahwa konteksnya tidak seperti itu.
Kita harus menyiapkan diri dan apa pun yang kita dapatkan, misalnya kita tidak jadi karyawan.
Nah, itu karena kemampuan kita dan harus kita survive, harus bekerja keras, disiplin, dan belajar sungguh-sungguh.
Nah, rubah dari cara pandang tadi dengan berubah harus survive, bekerja keras, disiplin itu tidak mudah.
Perlu waktu berapa lama ini? Apalagi kan trainingnya hanya satu tahun, Pak Soleman.
Ya, kita coba investasi dengan soft skill training.
Katakanlah setiap siswa kami rekrut, 3 minggu pertama kami bawa, kami latih disiplin di Bogor.
Kami bekerja sama dengan salah satu institusi di
Dilatih selama
dikumpulkan ke dalam kursus
Itu membentuk karakter, kerapian, disiplin, kebersamaan.
Kemudian kami bawa kembali ke Nemangkawi.
Kemudian kami lanjutkan model yang sama untuk membentuk mereka menjadi anak-anak yang disiplin.
Nah, tantangan kedua kami adalah masalah disiplin.
Kami jujur akui bahwa angka absensi karyawan kami, karyawan lokal cukup tinggi.
Dan kami dapat feedback dari user bahwa.
Untuk kemampuan.
Kemampuan belajar tentang technical training di lapangan itu cukup mudah. Tapi merubah karakter itu cukup sulit.
Disiplin itu.
Sehingga itu yang harus menjadi perhatian. Alasan rata-rata absensinya kenapa?
Mereka punya persoalan, berbagai persoalan yang berdasarkan observasi kami, ada yang memang bekerja di daerah terisolasi di Grasberg underground.
Mereka off, kemudian mereka kelihatannya 2 hari off itu tidak cukup, butuh mungkin 3 dan 4 hari.
Memang tanpa alasan, mungkin karena memang capek dan perlu waktu istirahat. Tapi ada juga alasan lain, misalnya problem di keluarga.
Ada juga karena kadang-kadang ada perang suku, konflik antar masyarakat itu juga mempengaruhi kehadiran.
Tapi seberapa sering hal-hal seperti itu terjadi atau ini anomali lah istilahnya, bukan?
Sebenarnya bukan anomali karena kita hampir tiap tahun kita punya.
Cukup tinggi.
Nah, ini pasti sangat mempengaruhi terhadap produktivitas perusahaan itu sendiri.
Itu menjadi tantangan tersendiri dan fokus kami di samping mengembangkan technical training mereka, kita fokus juga dengan disiplin.
Karena ini akan menjadi fondasi yang kokoh bagi suksesnya mereka.
Nah, istilah taruhlah misalnya ini kan Institut Pertambangan.
Yang diajarkan di sini kan ada berkaitan dengan pertambangan yang mereka tentu saja mengharapkan bisa bekerja di tambang, perusahaan tambang.
Tapi ini setelah berapa tahun ini berjalan, kita lihat juga mungkin pertambangan ini kan tidak seterusnya.
Pak Solemon, 20 30 tahun kemudian kan mungkin tidak ada. Nah, apa-apa saja yang masih sebenarnya perlu diberikan kepada masyarakat di sini?
Dari segi pendidikan.
Keterampilan yang bukan saja hanya untuk tambang.
Kami coba terus bangun visi kami ke depan, kami coba bangun partnership dengan industri yang ada.
Ada jurusan-jurusan tambahan yang rencananya kami coba kembangkan lagi.
Contohnya seperti apa?
Misalnya kalau mereka tidak bisa jadi pegawai di Freeport melalui program kami, mungkin kita perlu buat semacam short course atau training singkat tentang pertanian.
Bagaimana membuat perikanan.
Yang passion orang itu tidak mau jadi karyawan.
Tapi dia bisa berkembang.
Atau jadi ini ya wirausaha, entrepreneur atau buka.
Toko, bisnis itu skill skills yang menurut saya juga sangat relevan untuk diajarkan ya, Pak Solemon. Nah, kita.
Sudah memiliki program lain selain daripada program magang satu tahun.
Kami memiliki program yang namanya Papuan Bridge Program.
Ini program 4 bulan kami menerima fresh graduate.
dari berbagai universitas yang ada di papua
Dari berbagai universitas yang ada di Papua maupun di luar Papua.
Kami latih dalam konteks entrepreneurship program tadi.
Nah, harapan kami anak anak muda ini tidak semuanya harus jadi karyawan.
ada yang punya
Dan jangan hanya bergantung kepada satu perusahaan.
Akan ada selamanya di situ.
Nah, kami coba buka lagi ruang yang lain, way yang lain.
barangkali mereka yang punya passion di bisnis

Mungkin lewat proses development seperti ini diharapkan mereka bisa mandiri.
Dan bahkan bisa membuka lapangan pekerjaan.
Kami punya beberapa sukses student yang kami develop lewat Papuan Bridge.
Kemarin di Jayapura ada dua siswa kami yang sudah jadi pengusaha dan mereka bisa mendidik.
Para mempekerjakan karyawan.
Kemudian ada satu siswa yang baru kita develop kemarin.
Sekarang dia sudah punya satu perusahaan di Timika.
Dia bergerak di kerupuk.
Kemudian sementara kita lagi develop ada 15 siswa.
Mudah-mudahan di antara itu ada yang akan fokus kepada pengembangan bisnis.
Ya, ini menarik sekali.
Jadi ya semakin ke depan juga harus ada evolusi ya dari institut ini ya.
Bukan hanya untuk pertambangan, tapi ya itu untuk memenuhi kebutuhan ya masyarakat yang ada di sini.
Yaitu terhadap pendidikan, keterampilan.
Dan keterampilannya juga harus cocok dengan kebutuhan.

kebutuhan industri yang ada di tim hika
Mimika dan Papua. Nah.
Yang paling penting itu tadi ya.
Rata rata yang sudah lulus dari sekolah ini.
Solemon, bagaimana mereka sudah bisa dikatakan profesional atau jadi basic kompetensi itu sudah betul-betul mereka miliki dan berdasarkan ujian yang mereka jalankan?
Kita bisa lihat fakta di lapangan.
Sebagian besar karyawan Papua yang bekerja di Freeport itu adalah ex lulusan dari siswa kami.
Dan skill mereka menurut saya.
Dan hujan itu memang betul-betul.
Betul betul mereka diuji dan mereka dinyatakan lulus.
Kemudian kompetensi mereka berdasarkan aktual performance mereka di lapangan.
Secara skill untuk develop Papuan tidak sulit, mudah, sangat mudah sekali.
Tantangan kita ada di behavior tadi, di attitude tadi.
Nah, oleh sebab itu kami dalam program ini pun investasi komposisi waktu dengan cost juga.
Cukup besar untuk membentuk karakter yang kuat sesuai dengan apa yang dibutuhkan oleh industri.
Pak Solemon, terima kasih banyak. Tapi ngomongin 5 atau 10 tahun dari sekarang, apa yang diinginkan dari institut ini?
Kita mau memperkuat lembaga ini menjadi lembaga yang kuat, kredibel, dengan fasilitas yang baik, kurikulum yang baik pula sesuai dengan kebutuhan industri.
Dan lulusan kami diharapkan.
Lulusan yang bisa tidak hanya bisa dipekerjakan di Papua, tapi bisa di tingkat nasional. bisa di mana
Atau di tingkat internasional juga, mungkin di tambang-tambang di negara lain.
Harusnya seperti itu mimpi kami.
Sehingga kita sedang proses menyiapkan segala sesuatunya, comply juga dengan regulasi pemerintah dan menjawab misi kami dalam 5-10 tahun ke depan.
Ya, harusnya apalagi di sini merupakan tambang tembaga emas yang terbesar di dunia.
Bisa menjadi cikal bakal dari pelatihan bagi seluruh industri pertambangan internasional.
Bisa belajar dari sini karena di sini adalah yang memang dari medannya sangat ekstrim.
Dari ini usahanya itu begitu besar.
Jadi seharusnya teman teman kita dari Papua itu menjadi orang orang yang paling memiliki keterampilan ya untuk bekerja di industri tambang.
Sekali lagi terima kasih, Pak.
Dan juga ya.
Menarik ya kita untuk belajar bagaimana ya tidak mudah ya melatih untuk hanya membawa peralatan yang begitu besar, yang serba mega, serba raksasa.
Tapi juga di sini diperlukan istilahnya itu kerja keras secara mental dan harus disiplin karena kalau perusahaan tambang itu tidak boleh ada yang namanya kecelakaan ya.
Kalau bisa harus zero accident.
Ya, demikian untuk saat ini.
Langsung dari Institut Pertambangan Nemangkawi.
Kita berada di Timika, Kabupaten Mimika. Tetaplah bersama kami.
Untuk PT FI, kita punya prinsip bahwa tidak ada perusahaan yang sukses di tengah masyarakat yang gagal.
Jadi masyarakatnya juga harus ikut sukses bersama-sama dengan perusahaan.
Makanya memang social investment kita lumayan besar.

Kompleks dan ini merupakan.
atau saya nge gave pakaian kalip secara pengguna maka pakaian ini alasan mengapa cina indonesia sebagai pemerintah atau kerajaan

Sports complex yang luar biasa canggihnya ini akan menjadi seperti apa.
Kita sudah ada Pak Tony Wenas di sini sebagai Presiden Direktur dari PT FI.
Luar biasa ini, serasa betul-betul di sports complex internasional.
Dan ininya tracknya empuk, luas, rumputnya juga rapi dan lain sebagainya.
Pak Tony, kenapa ini? Dengan biaya berapa dibangun?
Ini memang salah satu kelebihan dari masyarakat Papua adalah olahraga.
Kita juga support Persipura.
Dan ini kita bangun memang mengingat bahwa atletik juga salah satu kelebihan dari masyarakat Papua.
Sehingga memang kita bangun stadion ini, stadion atletik, ada indoor stadiumnya juga.
Ada untuk basketball, bisa untuk futsal, dan juga bisa untuk.
Dan khususnya adalah athletic track ini.
Ini dibangun sudah selesai kira-kira 2 tahun yang lalu.
2 tahun yang lalu ya.
Sudah selesai 2 tahun yang lalu.
Biayanya tuh 33 juta dolar atau sekitar 400 miliar.
Dan ini standarnya IAAF ya, International Standard.
Ada certification-nya, jadi memang bisa dipergunakan untuk pertandingan-pertandingan internasional.
Siapa yang membangun ini? Siapa konstruktornya?
Kontraktornya pembangunan perumahan.
Perumahan, tapi yang ini segala macamnya ini.
Semua ini kita consult dengan IAF.
Jadi mereka semuanya mengatur speknya seperti apa, kemudian ke lapisan dari track ini juga semuanya disertifikat.
Makanya mahal ya jadinya, karena kalau hanya untuk bangunan saja kan mungkin nggak terlalu ini ya, nggak terlalu mahal.
Tapi saya lihat itu kualitas dari lantainya, tracknya.
Itu betul-betul harus.
Karena mereka betul-betul sangat detail, sangat sangat detail dalam menentukan speknya seperti apa dan pembangunannya juga diawasin.
Tapi ini merupakan bagian dari visi lah perusahaan PT Freeport itu sendiri atau ini berdasarkan karena ada permintaan dan ini bagaimana?
Memang bagian dari our contribution to the community.
Dan sekali lagi bahwa olahraga merupakan salah satu faktor yang penting dalam mengembangkan masyarakat sini.
Ya, di sini banyak atlet-atlet yang juara.
Ya. Banyak sekali.
Nah, ini juga dalam rangka PON 2020, jadi ini stadion ini akan dipergunakan untuk pertandingan atletik untuk di PON 2020.
Nah, kira-kira akan siap itu semuanya berikut juga infrastruktur pendukungnya.
Pastikan kalau ini harus ada misalnya housingnya, itu penginapannya untuk atlet-atlet itu semua.
Jadi memang sekarang ini pemerintah provinsi dan pemerintah kabupaten sedang mempersiapkan itu semuanya.
Kalau menurut laporan yang ada sih memang akan siap.
Kira-kira cabang olahraga apa saja yang cocok ini untuk PON yang sudah bisa siap lah gitu? Kalau yang
Kalau yang di Timika sini untuk atletik ini, untuk basketball, untuk volleyball bisa siap dipergunakan.
Memang untuk fasilitas infrastruktur lainnya masih dipersiapkan oleh Pemda.
Tapi yang penting bagi kita adalah ini akan kita nantinya akan kita serahkan kepada pemerintah daerah.
Kapan itu?
Dikelola dan tentunya dalam in stages ya.
Secara bertahap kita masih akan terus membantu untuk maintenance-nya, untuk mempersiapkan juga badan pengelolanya atau apa pun itu namanya oleh pemerintah daerah.
Jadi nanti pada saat yang tepat kita cari waktunya Pak Gubernur dan kalau memang mungkin juga Pak Presiden ya bisa.
Kalau Pak Presiden datang ke Papua bisa meresmikan stadion ini sekaligus kita handover kepada pemerintah daerah.
Iya, sayang kalau tidak dimaksimalkan ya.
Ini sudah punya barang bagus tapi tidak di maintain, tidak dimaksimal, apalagi tidak digunakan.
Tapi ini selama sejak selesai dibangun ini apa apa saja kegiatan yang sudah dilakukan di
Beberapa pertandingan yang dilakukan di sini.
Ada pernah tinju juga dilakukan di sini di indoor stadium.
Jadi indoor stadium itu kapasitasnya bisa sampai 5.400 orang.
Kalau yang outdoor stadium ini bisa 3 ribuan.
Untuk maintenance itu tadi diperlukan.
tadi diperlukan biaya kira kira berapa
Sekarang masih lumayan lumayan besar maintenance-nya.
Berapa kalau diperlukan 480 miliar untuk dibangun, maintenance setiap tahun kira-kira berapa?
Maintenance masih belasan miliar setiap tahunnya.
Belasan miliar ya?
Lumayan besar dan mestinya ini nanti konsepnya ya bisa saja menjadi self finance ya.
Maksudnya kalau seandainya ada sponsor, kemudian pasang iklan di sini.
Dan asal ada.
Keberlanjutan atau kontinuitas dari event di sini mestinya bisa menutupi biaya-biaya.
Ini kan sudah dibangun lebih dari 2 tahun yang lalu.
Jangan sampai nanti kalau handovernya 5 tahun dari sekarang sudah keburu rusak, gimana Pak Tony? Makanya.
Kita terus bantu pemerintah daerah.
Nanti siapa pun badan pengelola yang ditunjuk nanti.
Kita akan terus bantu supaya ini bisa sustain lah.
Karena kan kita terkenal bangunnya.
Bisa, kemudian tapi maintainnya agak kurang.
Kita akan pantau.
Tapi reaksi dari Pemda memiliki ya sesuatu seperti Mimika Sport Complex ini di tengah kota apa?
Pemerintah kabupaten sangat antusias.
Bahkan pemerintah provinsi juga sangat antusias.
Saya beberapa kali bicara dengan Pak Gubernur.
Pak Gubernur sangat senang dan dia juga memang ingin sekali untuk segera handover ini.
Tapi kembali lagi bahwa maintenance-nya masih.
Harus terus didampingi untuk certain period of time. harus dipikirkan Iya.
Jangan nanti kita sudah punya sesuatu yang bagus tapi tidak diutilize.
Padahal sudah mahal.
Sudah ini ya.
Cukup besar biayanya.
Mungkin terakhir ini kan banyak sekali saya lihat ya.
Memang suatu perusahaan apalagi yang memiliki dampak yang begitu besar ya terhadap komunitas maupun area di mana aktivitas pertambangan itu dilakukan.
Kan harus memiliki sense of tanggung jawab yang tinggi ya.
Ini seberapa penting dalam visi?
Jadi memang untuk PTFI kita punya prinsip bahwa tidak ada perusahaan yang sukses di tengah masyarakat.
Jadi masyarakatnya juga harus ikut sukses bersama-sama dengan perusahaan.
Makanya memang social investment kita lumayan besar.
Kira-kira berapa hanya khusus untuk social investment?
Juta dolar ya.
Itu termasuk apa?
belum termasuk yang ini
Belum termasuk yang ini.
Tapi kalau dihitung hitung dari aspek yang penting ya, itu apa saja?
Kita sudah melihat ada pendidikan kan di sini.
Pendidikan, kesehatan, ekonomi berbasis kerakyatan.
Dan fasilitas infrastruktur lainnya.
Itu memang yang penting.
Dan itu memang ya mau tidak mau harus ada kan.
Memang harus ada.
Harus ada, karena itu tadi, tidak ada perusahaan yang bisa sukses di tengah masyarakat yang gagal.
Tapi ini semua kan harus ada continuity ya, Pak Tony.
Taruhlah misalnya sudah tidak ada aktivitas pertambangan lagi di sini ya.
Ini kira kira dampak apa ya yang akan.
Sekarang ini kan memang ketergantungan Mimika ini terhadap PTFI masih sangat tinggi.
PDRB Mimika ini masih dari kontribusinya PT FI.
Tapi memang ini harus dibangun sentra-sentra ekonomi lainnya. Dalam.
Kita kan masih ada katakanlah sampai dengan 2041 masih ada sekitar 22 tahun lagi.
Tapi 22 tahun itu.
Juga bukan waktu yang lama memang. Perlu.
Perlu segera dibuatkan roadmapnya oleh pemerintah.
Tidak cukup mungkin pemerintah daerah, tapi pemerintah provinsi dan pemerintah pusat juga.
Untuk membuat satu roadmap bagaimana ke depannya sampai 2045.
Terima kasih, Pak Tony.
Dan kita harapkan juga dengan adanya Mimika Sports Complex ini yang begitu canggih.
Dan sudah siap ya digunakan untuk PON tahun 2020.
Tapi namanya juga PON hanya satu minggu ya.
Idealnya dipakai terus menerus, dimaksimal sesuai dengan investasi yang ada di sini.
Dan apalagi karena.
Memang ini kalau olahraga juga bisa sangat membantu menyatukan.
Perdamaian itu bisa diciptakan lah kalau biasanya ada event event olahraga.
Terima kasih sekali lagi Pak Tony Wenas.
Dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini dari Timika, Papua.
Sudah banyak yang kita pelajari ya mengenai kegiatan yang ada di sini.
Dan luar biasa dampak sebuah perusahaan tembaga dan emas.
Yang terbesar di dunia bahkan.
Dan yang harus mungkin kita pikirkan adalah bagaimana ini semua sustainable.
Semua memiliki keberlanjutan.
Sehingga kelak ya suatu hari bila ya mineralnya sudah habis, emasnya sudah habis.
Tapi daerah ini Indonesia juga tetap bisa bertahan.
Tetap bisa sejahtera ya.
Jangan lupa saksikan di cnnindonesia.com dan juga di kanal YouTube Insight with Desi.